Tragedi 1 Oktober 2022 di Stadion Kanjuruhan, Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Menyisakan duka yang mendalam.
Seorang pedagang di Stadion Kanjuruhan memberikan dokumentasi foto.
Dan kesaksian pada saat kejadian.
Banyak supporter difabel.
Anak-anak yang terdampak gas air mata.
Berikut penuturannya kepada koresponden CNN Indonesia, Roby Sofwan Amin.
Pada saat mulai sampai jam berapa?
Oh, gitu. Itu waktu jam berapa sekitar mulai pecah ada?
Di sini banyak.
Pak Polisi juga monitor, ya kan.
Kalah kabeh pertandingan dua-dua.
Sebelumnya waktu itu kalah terus 2-2.
Dua ini dan.
Kalau kita 23 itu langsung.
Mereka yang datang ke sini rata-rata keluhannya apa, Pak?
Cuci muka, ada yang cuci muka di sini, ada yang muka sini.
Steward sama penjaga.
Di dalam itu, ya kan?
Saya gotong dua.
Pertama ke sana, kedua ke lapangan.
Saya gotong berat ya kan.
Sini lapangan itu dua kali berhenti.
Di sini terus ke depannya K2 ada meja.
Saya taruh situ.
Di situ masuk gerbang.
Mas, tolongan Mas, Mas ini tolong.
Baru sadar dia.
Ribet semua itu sebetulnya.
Dengan keadaan seperti itu.
Kalut semua, bengong.
Apa yang di mungkin lah ya.
Apa yang dikerjakan, apa yang diperbuat dengan segitu banyak.
Itu Bapak selain nolong yang di dalam sini berarti keluar ya?
Kondisi di luar gimana?
Saya kira kondisi di luar terakhir itu ada videonya, ya kan? Itu.
Agak lega, tapi.
Ada.
Satu polisi itu dari Pagak, namanya Mas Indra.
Meredamkan di sini juga.
Jangan keluar dulu kalau nggak sembuh.
Di sini aja, apa pun terjadi di sini.
Datang nggak?
Itu sampai akhirnya reda.
Terus mereka akhirnya membubarkan diri sampai jam berapa, Pak? Jam kira-kira.
Jam 2. Jam 2.
Jam 2 semua agak larem gitu lah.